Putri usus goreng.
Ibu tahu kalau kita udah pacaran.
Kok ibu bisa tahu?
Ya, Ibu tahu dari Instagram kamu.
Enggak mungkin Putri Usus Goreng.
Kan ibu nggak follow aku di Instagram.
Yaudah kalau gitu ibu yang cuci.
Sekarang kamu istirahat ya.
Gak usah, Bu, gak usah.
Ini aku aja yang cuci sendiri.
Soalnya juga abis ini aku mau langsung mandi.
Ibu gerah banget.
Yaudah aku cuci sekarang ya, Bu.
Soalnya takut makin lama kalau kemalaman.
Bukannya tadi begitu pulang Putri langsung mandi ya?
Kenapa sekarang mau mandi lagi?
Baju ini pasti yang semalam Putri mau coba cuci.
Makanya dia segitu nutupinnya.
Sampai dia jemur di mana pun aku nggak tahu.
Kamu jangan coba-coba backstreet.
Ya sama pangeran.
Ibu gak mau loh.
Ya karena itu sama aja namanya bohong, Put.
Putri kenapa nekat sekali sih jadian sama pangeran?
Bahkan dia nutupin semua itu dari aku.
Dia kan udah janji kalau nggak akan bohong lagi.
Mau ngapain sih dia?
Sampai nekat masuk ke kelas.
Apa dia belum puas?
Neror gue dengan datang lagi ke dalam hidup gue.
Padahal hidup gue udah tenang kayak gini.
Rizky, kamu begitu amat mandangnya terkesima.
Saya bersama mahasiswi baru kelas komunikasi.
Naomi, kita nggak perlu wajib pakai bahasa Inggris kok.
Terserah kamu. English, Germanis, terserah deh.
Oke, kalau gitu pakai bahasa Indonesia aja ya, Pak.
Halo teman-teman, namaku Naomi Karenina.
Saya pindahan dari Australia.
Semoga kalian bisa nerima aku ya.
Ibu saya, Pak.
Saya kan udah bilang, nanti di dalam kelas saya jangan sampai kamu nyalain HP ya.
Ingat, ini buat semuanya.
Termasuk kamu juga, Naomi.
Jangan menyalakan HP di dalam kelas saya, oke?
Sekarang Put, please matikan, oke?
Iya Pak, maaf.
Yaudah, sekarang kita masuk kelas yuk.
Halo, Pak Regar.
Tumben amat kamu.
Nyapa saya manis begitu.
Emangnya nggak boleh, Pak Regar?
Ya boleh-boleh aja sih.
Put, gue duluan ya susulin Rizky. Ya udah, nanti kabarin ya.
Telepon ibu. Nah, Emang ibu kenapa? Nggak tahu nih.

Aku telepon ibu dulu ya, sebentar.
Maaf ya Bu, tadi nggak bisa angkat telepon Ibu soalnya lagi di kelas.
Ada apa, Bu?
Kamu pernah bilang ibu kan?
Kalau kamu gak akan bohongin ibu lagi.
Tapi kenapa sekarang kamu bohongin lagi?
Kamu bisa jelasin gak ke ibu?
Kalau kamu bohongin ibu.
Masalah kamu jadian sama pangeran.
Kamu tahu kan, Put?
Ibu tuh gak suka.
Kamu deket sama pangeran, ibu gak izinin.
Apalagi kamu sampai pacaran.
Ibu tahu dari mana?
Ibu tahu dari IG.
Sejak kapan ibu ngerti soal sosial media?
Pantes ya semalam itu kamu sibuk nyuci baju.
Makanya di jemuran gak ada kaos kamu itu yang sama sama pangeran.
Put, kamu tuh kan tahu kalau ibu tuh sama sekali nggak suka dibohongin, Put.
Apalagi sama anak ibu sendiri.
Tapi aku bisa jelasin kok sama ibu.
Nanti di rumah kamu jelasin semuanya.
Pak Raymond udah lama, Pak, di sini?
Pak Raymond dengar semua ya pembicaraan saya di telepon.
Ya, saya dengar semuanya.
Kalau boleh saya tanya sama Bu Nawang, sejak kapan Bu Nawang punya medsos?
Saya nggak pernah main medsos, Pak.
Kalau Bu Nawang nggak main medsos, kenapa tahu?
Kalau pangeran posting foto jadian sama Putri.
Aku gak mungkin bilang kalau Mel yang kasih tahu aku soal postingan foto di IG-nya Pangeran.
Aku gak mau Pak Remon sampai marah ke Mel.
Padahal niat Mel kan baik ke aku.
Bu Nawang kenapa diam aja?
Bu Nawang ada sembunyi sesuatu dari saya.
Pak Remon datang ke sini mau bicara masalah suami saya kan, Pak?
Tapi saya masih penasaran, Bu Nawang.
pak maaf ya
Saya nggak mau konsentrasi saya untuk masalah suami saya jadi terpecahkan gara-gara masalah Putri.
Kesannya saya terlalu ikut campur masalah ibu dan Putri.
Putri.
saya mau ke rumah
Kenapa?
saya mau ke rumah
Apa?
Kok kamu
Gue tau kalau kita udah pacaran.
Kok ibu bisa tahu?
Ya, Ibu tahu dari Instagram kamu.
Enggak mungkin Putri Usus Goreng.
Kan ibu gak follow aku di Instagram.
Dan kamu tahu sendiri kan, Instagram aku itu private.
Jadi cuma orang-orang yang follow aku yang bisa lihat postingan aku.
Dan ibu kan gak follow aku.
Yang follow aku juga kebanyakan mahasiswa-mahasiswa di sini, anak-anak seumuran kita.
Kamu yakin yang follow kamu semuanya temen-temen kamu?
Gak ada orang lain.
Ya emang teman-teman aku sebagian dari kampus ini, sebagian dari luar negeri.
Tapi ya apa pun itu gak mungkin dong.
Masa ada teman-teman aku yang bocorin ke ibu?
Secara ibu kan gak kenal sama mereka.
Bener juga sih.
Tapi mungkin aja ibu tahu dari teman kantornya.
Aduh, ibu pasti kecewa banget deh sama gue.
Tapi usus goreng.
Makanya kamu gak usah pamer-pamerin hubungan kita ke Instagram.
Buktinya ibu tahu kan, gimana kalau ada orang yang sengaja bocor.